Sementara itu saat ditanya mengenai rencana aksi Front Pembela Islam Jumat besok,
Sekjen DPP MUI Amir Syah Tambunan ini menyatakan agar FPI menahan diri dari hal yang menimbulkan kerumunan.
Masa FPI rencananya akan menggelar unjuk rasa di Istana Negara untuk meminta pembebasan Rizik Syihab.
Menurut Amirsyah, unjuk rasa akan menimbulkan kerumunan sehingga sangat beresiko terhadap penyebaran COVID-19.
Padahal jumlah kasus COVID di DKI Jakarta kembali meningkat.
Ia menyarankan kepada massa FPI agar menyuarakan pendapat dengan cara lain.
Misalnya melalui media sosial atau dengan mengirimkan surat.
Mengunjuk rasa itu merupakan hak konstitusi yang harus dihargai, dihormati. Namun di sisi lain, kalau ini menimbulkan apa itu namanya ya, kerumunan, massa yang begitu, ini bagi saya sangat prihatin ya.
Dan saya menyayangkan hal-hal yang semacam ini.
Hendaknya kita harus mampu mengendalikan dan menahan diri.